Dan kita akan beralih ke sidang lanjutan pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Di mana jaksa penuntut umum menghadirkan Ferdy Sambo sebagai saksi mahkota untuk tiga terdakwa pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua Hutabarat di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Bekas Kepala Divisi Propam Polri ini akan bersaksi untuk terdakwa Richard Eliezer alias Bharada E, Ricky Rizal dan juga Kuat Ma'ruf.
Kalau isoman itu lebih dekat ke Duren 3.
Kalau itu dari Mabes Polri atau dari Bayangkari, biasanya istri saya menunggu PCR itu di Bangka.
Tapi karena ini lebih dekat ke Duren 3, itu memang menjadi kebiasaan untuk isoman di sana, menunggu PCR.
Di Duren 3, saudara sudah tahu memang.
Ya, memang itu sudah kebiasaan.
Tapi siapa saja yang berangkat, saudara tidak tahu.
Saya tidak tahu yang mulia.
Singkat cerita mereka rombongan jalan.
Setelah turun mereka jalan.
Berapa lama menit kemudian saudara mengikuti untuk keluar dari rumah di Saguling?
Selang beberapa menit, 5 sampai 10 menit, saya kemudian jalan juga yang mulia.
Dan saudara memang mau menuju ke Duren 3?
Saya rencana menuju ke Depok, yang mulia.
Saudara berencana menuju Depok.
Itu jam berapa?
Itu kurang lebih hampir jam 5an yang mulia.
Hampir jam 5, berarti jam 5 kurang lah ya kan.
Saya tidak tahu pasti karena saya.
Ya, saudara tidak tahu pasti.
Saudara pergi dengan siapa saja?
Dengan ajudan dan ADC yang berdinas hari itu bersama Walmor yang mulia.
Saudara pergi dengan ajudan, kemudian?
Driver serta Walmor.
kemudian serta walmore
Waktu itu Adzan Romer.
Sersan Romer dan drivernya Prayogi.
Drivernya Prayogi, apa namanya, patwalnya.
Kalau nggak salah Farhan.
Saudara pergi bertiga.
Saudara perintahkan ke mana driver itu?
Saya tidak memerintahkan ke mana karena memang.
Jadwal hari itu ada kegiatan bulu tangkis.
Saya kan biasanya nanya, mau ke mana Pak hari ini Pak?
Mereka sudah tahu jadwalnya yang mulia untuk berangkat ke Depok.
Kemudian saya berangkatlah menuju Depok.
Setelah masuk kompleks Polri Duren.
3. Ya, saudara menuju ke dari Saguling Depok. menuju ke Depok. Ya.
Setelah sampai ke Duren 3, melewati kompleks Duren 3.
Saya melihat Yosua ada di depan gerbang.
Saudara melihat Joshua ada di depan gerbang. Kemudian?
Kemudian saya perintahkan Azan Romer, ajudan untuk berhenti.
Nah, setelah berhenti, azan Romer turun.
Kalau dari Saguling menuju Depok.
Memang melewati Duren tiga?
Sudah menjadi kebiasaan.
Dari Walmor dan Ajudan untuk melewati kompleks Polri.
Karena apabila melewati lewat kiri itu harus muter jauh.
Itu sudah menjadi kebiasaan dari Walmor dan driver yang mulia.
Sudah menjadi kebiasaan.
Termasuk kalau dari Saguling menuju ke kantor.
Saya baru tahu kalau Duren 3 itu tembus-tembusnya begitu.
Itu bukannya cuma satu komplek terusan nggak ada jalannya?
Waktu itu memang kami memasang pagar pembatas.
Karena waktu itu tidak ada pagar pembatas.
Sehingga waktu kami di sana kami membangun pagar untuk pembatas.
Nah, itu biasanya driver sudah kontak dengan satpam atau yang ada di Saguling untuk membukakan.
Ya, kemudian saudara pergilah ke Sagu, apa?
Lewatlah Duren 3, saudara melihatlah Yosua.
Kemudian saya teringat apa yang dilakukan oleh Yosua terhadap istri saya waktu saya melihat dia.
Karena di Saguling saya tidak ketemu.
Saya perintahkan Romer untuk berhenti.
Romer biasanya kalau berhenti itu dia langsung turun.
Tapi saya masih berpikir apakah harus saya konfirmasi hari ini.
Karena saya sudah sampaikan ke istri akan konfirmasi malam yang mulia.
Kemudian saya perintahkan jalan lagi.
Udah jalan aja.
Tapi saya putuskan untuk berhenti dan konfirmasi hari itu juga.
Saya kemudian turun, senjata saya jatuh.
Kemudian saya ambil dan saya masuk ke dalam Duren 3.
Senjata apa yang saudara jatuhkan itu?
Senjata yang selalu saya pegang yaitu combat.
Combat Wilson. Oke, kemudian?
Kemudian saya masuk ke dalam.
Masih parkir mobil waktu itu.
Saya masuk ke dalam ketemu Kuat di dapur.
Saya sampaikan ke Kuat.
Kemudian dia.
Bentar, saudara masuk ke dalam, sempat bertemu dengan istri saudara tidak?
Tidak ketemu, yang mulia.
Ketemu dengan terdakwa Richard nggak?
Ketemunya di dalam yang mulia.
Ketemunya di dalam.
Duluan mana saudara ketemu Richard sama ketemu Kuat Ma'ruf?
Duluan ketemu Kuat Ma'ruf.
Terus saat saudara ketemu dengan, saat itu saudara bertemu dengan Kuat Maruf di dalam atau di garasi?
Saya tidak ingat pasti, yang jelas di dapur menuju.
Di dapur, menuju dapur.
Kemudian saudara perintahkan Kuat Ma'ruf untuk manggil Joshua.
Saya masuk ke dalam, Richard turun.
Kemudian setelah itu.
Kuat, Yosua masuk bersama Kuat.
Dan Ricky di belakangnya, saya masih perhatikan.
Begitu masuk, saya sudah emosi waktu itu karena mengingat perlakuan Joshua kepada istri saya.
Saya kemudian berhadapan dengan Joshua.
Saya sampaikan ke Yosua.
Jawaban Yosua tidak seperti yang saya harapkan.
Dia malah menanya balik.
Ada apa, Komandan?
Saya kemudian lupa, saya tidak bisa mengingat lagi.
Saya perintahkan Richard untuk hajar Cat.
Bagaimana cara saudara memerintahkan Richard?
Hajar Cat, kamu hajar Cat.
Kemudian ditembaklah Joshua.
Sambil maju sampai roboh yang mulia.
Itu kejadian cepat sekali.
Tidak sampai sekian detik karena cepat sekali penembakan itu.
Kemudian? Saya kaget, kemudian saya sampaikan, stop, berhenti.
Begitu melihat Joshua jatuh kemudian sudah ada berlumuran darah, saya jadi panik, yang mulia.
Saya tidak tahu bagaimana harus menyelesaikan penembakan ini, yang mulia.
Kemudian saya berpikir dengan pengalaman saya yang paling memungkinkan bahwa.
Peristiwa penembakan ini ada tembak menembak yang mulia.
Akhirnya kemudian saya melihat ada senjata Yosua di pinggang.
Saya kemudian mengambil dan mengarahkan tembakan ke dinding, yang mulia.
Pinggang Joshua, oke. Kemudian?
Kemudian setelah itu saya juga melihat bahwa ini harus.
Ada bekas tembakan dari Yosua.
Kemudian saya mengambillah tangan Yosua.
Kemudian menggenggam senjata milik Yosua dan menembakkan ke lemari sebelah atas.
Kemudian setelah itu saya melap senjata Yosua dengan masker.
Saya letakkan di samping Yosua yang mulia.
Pada saat saudara menembak ke dinding itu ya.
Iya, yang mulia.
Pada saat saudara menembak, ke mana itu si Ricky dan si Kuat?
Dia ada di dekat kolam, kemudian Richard di belakang saya.
Richard di belakang saya kalau tidak salah.
Kemudian saya lakukan penembakan ke dinding yang mulia.
Nah, setelah itu saya kemudian keluar yang mulia.
Setelah keluar saya bertemu.

Saya sampaikan, kamu lihatin ibu di dalam.
Kemudian saya keluar, saya ketemu Yogi.
Saya sampaikan kamu panggil ambulans karena saya berpikir mungkin masih bisa dibawa ke rumah sakit.
Kemudian saya ingat bahwa istri saya ini ada di dalam.
bisa dimatikan sedikit
bisa dimatikan sedikit
Bisa dimatikan, Saudara Jaksa Penuntut Umum?
Ini ruang sidang, saudara jaksa penuntut umum.
Bawa keluar handphonenya.
Saya meminta Prayogi untuk.
Memanggil ambulans karena saya masih berpikir bahwa Yosua masih bisa dibawa ke rumah sakit yang.
Kemudian saya mengingat bahwa istri saya ini ada isolasi mandiri di sini.
Apa istri saudara?
Istri saudara tadi pamit untuk isolasi mandiri.
Nah, saya kemudian masuk ke kamar menemukan istri saya.
Sudah menangis duduk di tempat tidur.
Istri saya bertanya, ada apa, Pak?
Udah kamu diam aja, kita ke Saguling.
Saya kemudian membawa istri saya ke Saguling.
Dan saya coba untuk tidak melihat peristiwa itu.
Karena saya lihat ada Yosua di situ dan cukup berantakan di lokasi karena tembakan ke keramik dan tembok itu yang mulia.
Saya kemudian membawa keluar.
Saya ketemu dengan Ricky.
Saya perintahkan, Ricky, kamu amankan ibu.
Ke Saguling.
Saya kemudian masuk ke dalam.
Memanggil Richard untuk menyampaikan bahwa saya akan bertanggung jawab, Richard.
Yang penting kamu sampaikan bahwa ini peristiwa tembak menembak.
Saya akan bela kamu karena ini peristiwa saya harus bertanggung jawab.
Kemudian saya sampaikan kamu harus menceritakan bahwa ibu minta tolong.
Kemudian kamu turun dari tangga dan kamu menegur Yosua.
Yosua nembak kamu dan kemudian kamu melakukan penembakan?
Setelah itu saya keluar karena dalam benak saya waktu itu bahwa cerita yang saya bangun ini adalah peristiwa tembak menembak antar anggota.
Maka saya yang pertama saya hubungi Karo Provos, yang mulia.
Saya ada tembak menembak.
Setelah itu saya hubungi Karopaminal.
Brigjen Hendra juga meminta ke TKP.
Dan saya juga menghubungi salah satu kasubdit di Bareskrim untuk bisa datang ke TKP.
Itu cerita saudara.
Kapan saudara cerita ke Ricky mengenai skenario itu?
Saya hari itu.
Di saat kejadian tidak bertemu Ricky yang mulia, karena pada saat Ricky mengantar istri saya, Ricky saya tidak ketemu.
Nah, makanya setelah kejadian itu, setelah saya telepon Bareskrim, hubungi Kasat Serse, kemudian dilakukanlah olah TKP.
Sampai dengan pengantaran jenazah, saya kemudian ingat bahwa Ricky dan Kuat melihat peristiwa ini, yang mulia.
Akhirnya kemudian saya berangkat ke Biro Provos karena saya sudah perintahkan untuk mereka bertiga dibawa ke Provos untuk dilakukan pemeriksaan.
Saya menjelaskan itu di lantai 3 Biro Propos dengan memanggil dua terdakwa ini karena di TKP saya belum bisa mengarahkan yang bersangkutan harus cerita apa yang mulia.
Karena pemeriksaan harusnya sih sudah dimulai.
Jadi saudara bercerita pada Ricky dan Kuat mengenai skenario tadi kapan?
Pada saat di Biro Provos yang mulia.
Pada saat di Biro Provos. Terus kepentingan pada akhirnya kan saudara berlalu tuh ya.
Saya langsung aja, itu tanggal 10 saudara.